Minggu 28 Agustus 2022, Kalimantan Tengah resmi menyelenggarakan event UCI Mountain Bike Eliminator World Cup 2022.
Untuk seri ke-8 di musim ini di arena Stadion Tuah Pahoe, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Sejumlah persiapan sudah terlihat satu hari jelang berlangsungnya acara.
Khususnya arena trek balap sudah rampung 100%.
Ditemui saat melakukan track walk bersama CEO City MTB Christophe Brunel pada Sabtu sore,
Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran menyebut seluruh sektor mulai dari akses kedatangan hingga venue acara.
Sudah dalam kondisi siap dan bahkan sudah digunakan untuk latihan.
Persiapan kami cek dari bandara, nah terus persiapan penataan kota sampai ke.
Sampai ke sirkuit untuk tempat pertandingan UCI MTB Eliminator World Cup tahun 2022.
Sudah, intinya semuanya sudah siap.
Tetapi tentu ada hal-hal dikit.
Tadi saya tegur, saya tidak ingin ada sampah di sekeliling sirkuit.
Semuanya tidak ada sampah.
Ada tim sebut sampah kami siapkan supaya Palangkaraya harus bersih, harus indah.
Dalam hal ini kan untuk persiapan ini kita juga yang lebih terpenting bagaimana memperkenalkan Kalimantan Tengah kepada dunia luar.
Itu yang terpenting.
Di samping itu, sebanyak 49 atlet mancanegara, termasuk juga dari Indonesia, siap beradu cepat dalam melewati sejumlah rintangan dalam lintasan sepanjang 518 meter ini.
Disampaikan oleh Sekjen PB Ikatan Sepeda Sport Indonesia, Parama Nugroho, atlet sepeda Indonesia seluruhnya berjumlah 18 orang.
Yang terdiri dari 9 atlet laki-laki dan 9 atlet perempuan untuk mengikuti dua kelas berbeda.
Mungkin juga cukup baru ya buat mereka, tapi saya lihat anak-anak tidak patah semangat.
Mereka juga berlatih cukup serius untuk bisa
Mengalahkan lah dari track ini.
Targetnya kita lihat aja besok. Tapi
Karena kan yang kita lawan ini adalah teman-teman yang sudah kelas dunia, mereka yang sudah sering ikut di mountain bike XCE.
Jadi semoga sih ada kejutan dari anak-anak.
Selain Fanani mungkin yang level Asia juga ada yang anak-anak downhill ya, jangan disepelekan juga.
Karena mereka tekniknya cukup bagus.
Ada dua atlet.
Perempuan yang dilihat oleh Christoph ini bagus itu.
Kemungkinannya dilihat dari segi teknisnya, tekniknya.
Rencananya, acara yang diikuti oleh 32 negara tersebut akan dibuka oleh Menpora Zainuddin Amali yang tiba di Palangkaraya pada Sabtu sore.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Kalimantan Tengah.